Iya. Lalu, kenapa jalan lu ngegang? Dah, aku usah dibahas.
Lah, ngapa ngikutin? Maaf, Be. Saya lagi nungguin, Be. Gua kasih tahu ya.
Ih, apaan sih?
Gue bisa denger kata-kata.
Semalaman gue gak bisa tidur.
Mikirin kesalahan gue sama kamu.
Emang salah apa?
Emang temen kamu gak cerita?
Kalau dia udah dikerjain.
Sama tukang ojek pengkolan.
Emang dikerjain siapa?
Kalau bukan si Tisna.
Ke rumah Haji Murad.
Bukannya saya nggak percaya sama Babeh.
Tapi Babeh bayar apa enggak?
Tapi setengah ya.
jaket lo bau
Kalau Babeh duduknya di depan.
Gimana caranya saya lihat jalan?
Kayak biasanya aja.
Pakai mata lu.
Jadi temen kamu itu mau pamer.
Kalau dia bakal pergi kerja di luar negeri.
Ih, apaan sih?
Tapi ngasih tahu.
Gue juga pengen keluar negeri.
Ih, masa sih?
Gimana kalau kita sama-sama ke luar negeri?
Gak mau ah.
Nanti keluar bandaranya susah.
Harus ganti rugi.
Kagak perlu tahu lo.
Ribet amat ngojek sama lu.
Jangan kaget kalau nanti gue keluar negeri.
Kok kamu gak bilang?
Ih, apaan sih?
Ih, apaan sih?
Ini, Mak, kata Bang Udin.
Masakan mak enak deh.
Masakan mak enak.
Kalau begitu besok lo anterin lagi rantang ke si Udin.
Iya. Lalu, kenapa jalan lu ngegang?
Dah, kagak usah dibahas.
Eh, gua kasih tahu ya.
Kalau gua udah ketemu teman gua yang namanya Haji Murad.
Kagak usah ditungguin.
Ternyata kau pindah di sini.
Iya bang, habis di sono dibangun.
Jadi pindah kemari deh.
Oh, kopi aku.
Mau jadi ember pun aku sama sekali tak peduli.
Heh, ngetawain gue lo.
Mak, kalau kau tak mentertawakan dia,
Berarti kau mentertawakan aku.
Orang gila dia.
Ih, apaan sih?
Ih, apaan sih juga.
Warung pindah sini, Pok.
Iya, abis di sono dibangun.
Baru tahu juga kau.
Samalah kita.
Pok, kopi Bang Patar udah dibayar belum?
Mak, ada angin apa kau mau bayarin aku?
Bang, punya teman yang bisa ngirim saya ke luar negeri nggak?
Saya pengen kerja di luar negeri.
Kau mau ngojek di sana?
Jadi TKI, Bang.
Nanti kau diperkosa.
Bang, itu mah TKW, ini TKI.
Mau beli baju ya?
Ih, mau tau aja.
Apa mau tahu banget?
Mau tahu banget.
Aduh.
Ih, orang celaka kok bilangnya alhamdulillah.
Maaf, soalnya ini mah kecelakaan yang membawa berkah.
Mak, masih ingat kau dengan Patar Siregar?
Kau masih kirim-kirim TKI itu, kawan?
Masih. Sekarang juga ada nih.
Mak, gimana kau mau kirim?
Jangan Nigeria dong, Bang.
Jangan ke Nigeria lah kawan.
Di Asia ada?
Buat di pabrik.
Ke Taiwan buat di pabrik mau kau?
Oke, nanti semua aku siapkan.
Pur, sekarang kau persiapkan segala persyaratannya.
Nanti ketika kawanku datang kemari, semuanya sudah beres.
Yes, yes, sekarang.
Kalau ntar no.
Kalau saya sih tetap yes.
Ih, kok nggak mau dibayar sih?
Ah, nggak apa-apa.
Dunia akhirat, Neng.
Ih, ya udah, makasih ya, Kang.
Jadi, sekarang kau tinggal pergi ke kantor pengerah tenaga kerja milik kawanku itu, Pur.
Kalau sekarang saya belum siap, Bang.
Saya belum tahu harus bawa uang berapa.
Siapa yang bilang harus sekarang?
Ya kan, Pok?